Masih dalam RDP yang sama, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idham Azis mengatakan pihaknya masih terus melakukan penyelidikan atas kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Polda Metro Jaya telah membentuk satuan tugas atau Satgas khusus beranggotakan lebih dari 100 penyidik untuk menangani kasus ini.
Saya membentuk satuan tugas khusus untuk penanganan kasus Novel ini dengan membentuk 166 penyidik.
Yang khusus mengerjakan kasus ini.
Selain itu, kasus ini juga kami diperiksa dan diawasi secara internal dari jajaran Irwasum dan Kadif Propam.
Selain itu dari eksternal, Ombudsman dan Kompolnas juga mengawasi kita.
Dan bersama teman-teman KPK.
Penyidik-penyidik jajaran Polda Metro Jaya juga bekerja sama dengan tim teknis dari KPK.
Sampai hari ini kami telah meriksa 68 saksi, kemudian 38 CCTV yang kita bekerja sama dengan AFP untuk menganalisis.
Toko kimia yang sudah kita lakukan pemeriksaan.